Sebuah mobil sedan tercebur ke aliran Kali Sentiong, Johar Baru, Jakarta Pusat pada
Minggu petang. Beruntung, pengemudi yang sempat terjebak di dalam mobil berhasil dievakuasi.
Oleh sejumlah warga yang berada di lokasi kejadian. Menurut keterangan warga, mobil tercebur diduga
Karena pengemudi gagal mengerem akibat pedal rem yang tersangkut karpet mobil saat hendak parkir. Mau masang aki karena kuncinya nggak ke bawah, mau ngambil kunci buat betulin aki. Nah, karena
Tiga jam di aliran kali, petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Kota Jakarta Pusat.
Diterjunkan. Butuh waktu 1 jam bagi petugas untuk mengevakuasi mobil menggunakan krain.
Sementara di Banyuwangi, Jawa Timur, sebuah mobil pick up yang mengangkut rombongan.
Pesepeda terguling di jalur menurun kawasan Erek-Erek Lereng Ijen pada Minggu siang. Akibatnya,
Orang bersama sepedanya terlempar jatuh ke aspal. Dua orang pesepeda tewas di lokasi.
Kejadian. Dari hasil olah TKP tim penegakan hukum Satlantas Polresta Banyuwangi, kecelakaan tunggal.
Ini disebabkan karena pengemudi kendaraan kurang menguasai medan. Yang pasti supir mengalami kurang.
Menguasai medan sehingga truk yang di

Lainnya.
kemudian kembali ke tempat yang lainnya
kemudian kembali ke tempat yang lainnya
kemudian kembali ke tempat yang lainnya
Diamankan petugas kepolisian. Sementara dua jenazah korban dibawa.
Ke rumah duka untuk dimakamkan. Tim Liputan CNN Indonesia.